Land of Diversity menjadi persembahan Indonesia untuk dunia pada Expo 2020 Dubai, Uni Emirat Arab.
Pertunjukan seni budaya berbalut teknologi video mapping ini disajikan pada puncak perayaan National Day Indonesia.
Dalam Expo 2020 Dubai yang dihadiri ribuan pengunjung.
Pertunjukan seni budaya bertajuk Land of Diversity itu tersaji dalam puncak perayaan Nasional Day Indonesia pada Expo 2020 Dubai.
Presiden Joko Widodo hadir menyaksikan pertunjukan ini bersama putra mahkota.
Emirat Arab Muhammad bin Zayed.
Bukan hanya itu, Jokowi pun turut ambil bagian mempromosikan Indonesia dalam video mapping.
Yang digarap apik oleh Wishnutama Kusubandio sebagai kreatif direktur National Day Indonesia.
Sejak Expo 2020 digelar, Indonesia menjadi negara pertama.
Sejauh ini yang diberi kesempatan untuk menggelar National Day-nya di malam hari.
Dan memanfaatkan Dome Al Wasl Plaza yang indah ini menjadi semakin memukau.
Dengan permainan grafis, laser, dan tentunya tarian dan juga musik.
Yang meninggalkan banyak kesan positif bagi penonton, baik dari Indonesia maupun juga dari mancanegara.
Wah, sangat luar biasa.
Saya bangga menjadi orang Indonesia.
Dan saya sangat beruntung bisa bertemu dan berfoto langsung dengan Ridwan Kamil.
Ah, speechless lah pokoknya. What about the show? Show was perfect. Beautiful. Okay. What's your
Menteri BUMN Erick Thohir pun turut terkesan akan pertunjukan ini.
Bagaimana kita bisa kasih lihat pada dunia bahwa kita itu dengan segala perbedaannya.
Menjadi sesuatu keunikan dan kekuatan.
Dan dengan jumlah penduduk yang juga mayoritas anak muda.
Ya, kita harus menjadi negaranya inovasi, teknologi, dan itulah ke depan yang kita harapkan sama-sama.
Pertunjukan kolosal yang diklaim tidak menggunakan dana APBN ini.
Menggambarkan kekayaan budaya Indonesia, menunjukkan potensi dan keterbukaan Indonesia.
Di bidang ekonomi dan investasi, serta menggambarkan kesiapan Indonesia menuju Indonesia Emas pada

menggambarkan kesiapan indonesia menuju indonesia emas pada dua ribu empat belas
Menit itu ditutup dengan manis oleh Lyodra.
Yang menyanyikan Indonesia Pusaka karya Ismail Marzuki.
Mahardika Utama, Andra Anhar, Dubai.